Majelis Hakim Pengadilan Negeri Tindak Pidana Korupsi memvonis bebas.
Mantan Dirut PLN Sofian Basir dalam kasus suap pembangunan PLTU Riau I.
Sofian Basir tidak terbukti memberikan fasilitas dan mempermudah terjadinya suap.
Antara Yohanes Koco dengan Eni Maulani Saragih dan juga Idrus Marham.
Dalam pembacaan putusannya di Pengadilan Negeri Tipikor Jakarta Pusat,
Majelis Hakim menilai Sofian Basir tidak terbukti terlibat.
Dalam proses suap yang melibatkan Yohanes Koco kepada Eni Maulani Saragih dan juga Idrus Marham.
Menurut Majelis Hakim, pasal 56 ayat 2 KUHP Undang-Undang Nomor 31 Tahun
Tentang tindak pidana korupsi yang memuat unsur perbantuan dalam terjadinya proses suap tidak terbukti.
Pertemuan-pertemuan yang dilakukan oleh Sofian Basir dengan Eni Maulani Saragih, Yohanes Koco, Idrus Marham,
Dan juga Iwan Supangkat saat proses pembahasan PLTU Riau I.
Juga terbukti tidak terjadi kesepakatan transaksi.
Sebelumnya dalam persidangan lain, baik Eni Maulani Saragih dan juga Yohanes Koco.
Juga menyebut bahwa Sofian Basir tidak pernah tahu proses suap yang terjadi di antara mereka.
Majelis hakim pun berpendapat unsur pasal 12 huruf A Undang-Undang Tipikor terpenuhi.
Oleh Eni Maulani Saragih dan Idrus Marham sebagai pejabat negara, tapi tidak kepada Sofyan Basir.
Terbaik buat saya. Hari ini bebas, ya, kita bisa mulai kerja, bebas di luar, bisa.
Mantan Dirut PLN Sofian Basir telah diketuk palu bebas oleh Majelis Hakim Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Jakarta.
Menanggapi hal ini, Komisi Pemberantasan Korupsi mengatakan akan melakukan kasasi ke Mahkamah Agung. Membebankan biaya perkara kepada negara.
Pembebasan mantan Dirut PLN Sofyan Basir oleh Pengadilan Tipikor Jakarta Pusat.
Mengundang respon dari Komisi Pemberantasan Korupsi KPK.
Wakil Ketua KPK Saud Situmorang mengatakan, meski menghargai proses hukum yang telah ditetapkan hakim,
Namun KPK tidak akan tinggal diam dan akan mengajukan kasasi ke Mahkamah Agung.
KPK meyakini bahwa bukti hukum yang ditetapkan untuk mantan Dirut PLN itu telah sesuai.
Ya, kita tadi sudah ketemu, dan tadi ketemu dengan jaksanya dan lima pimpinan sudah ketemu.
Dan saya pikir ya kita akan lakukan ya, upaya hukum ya.
Dan nanti kita lihat hasilnya seperti apa.
Secara umum kita harus menghargai putusan-putusan itu.
Karena saya selalu mengatakan KPK harus check and balance.
Apa yang dilakukan oleh KPK harus di check and balance itu betul.
Ini bagian dari check and balance.
Nah, makanya kita lakukan cek ulang.
Ya, dengan upaya hukum. Dan.
Setali tiga uang, Wakil Ketua KPK Laode M. Cuman dari surat pembaruan, memang untuk sementara ini. Syarif juga menyatakan menghormati proses hukum.
Dan akan mempelajari lebih lanjut isi vonis Sofyan Basir.
Sebelum mengajukan banding.
Kita baru tahu juga sekarang.
Dari teman-teman bahwa pengadilan memutuskan seperti itu.
Nanti jaksa KPK akan melaporkan kepada kami.
Dan setelah itu kami akan mendiskusikan secara internal.
Dan biasanya sih saya tidak bisa bisa mendahului apa, tetapi kami akan berusaha semaksimal mungkin untuk bisa membuktikan.
Terima kasih ya.
Tak jauh berbeda.
Juru bicara KPK Febri Diansyah juga mengatakan pihaknya tidak akan menerima begitu saja putusan hakim.
Pihaknya akan mengkaji lebih lanjut dan tak akan menyerah.
Walau Majelis Hakim Tipikor memvonis bebas terdakwa kasus korupsi Sofyan Basir.
Langkah atau upaya hukum yang bisa dilakukan selain dari proses itu tentu ada kasasi ya.
Tapi apakah kasasinya segera akan dilakukan atau kapan akan dilakukan?
Ada batas waktu pikir-pikir.
Yang disediakan oleh undang-undang itu sebenarnya batas waktu atau ruang lingkup waktu.
Jaksa penuntut umum bisa membuat analisis yang lebih komprehensif.
Yang pasti KPK tidak akan menyerah begitu saja ketika ada vonis bebas untuk terdakwa yang diajukan KPK ke Pengadilan Tindak Pidana Korupsi.
Sebelumnya mantan Dirut PLN Sofyan Basir divonis bebas oleh Majelis Hakim.
Pengadilan Negeri Tipikor Jakarta Pusat pada Senin siang.
Di lain pihak, Jaksa Penuntut Umum KPK menuntut hukuman 5 tahun penjara dan denda 200 juta rupiah.
Subsidiar 3 bulan kurungan untuk Sofyan Basir.
Sofian Basir merupakan terdakwa kasus dugaan pembantuan transaksi suap.
Terkait proyek pembangunan PLTU Riau I yang juga menyeret Eni Maulani Saragih dan Idrus Marham.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Ya, amar putusan Hakim Pengadilan Tipikor Jakarta menyatakan mantan Dirut PLN Sofyan Basir bebas dari segala dakwaan dituduhkan.
Bebasnya Sofian ibarat tamparan bagi KPK.
Sebagian pihak menilai KPK perlu melakukan evaluasi, namun menyikapi putusan hakim, KPK juga didorong untuk mengajukan kasasi.
Apa kemudian langkah hukum yang akan diambil KPK?
Dan mengapa Sofian Basir bisa dinyatakan bebas dari segala dakwaan?
Kita akan bahas malam hari ini dengan dua narasumber yang sudah hadir di studio.
sebelah kiri saya sudah ada pak fx sofian basir yang akan menunjukkan tentang hal ini

Selamat malam, Pak Suminto.
Terima kasih Pak sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Dan sudah ada Bang Kurnia Ramadana, peneliti dari ICW.
Selamat malam, Bang Kurnia.
selamat malam pak
Terima kasih sudah hadir malam hari.
Dan kami juga masih menunggu sambungan satelit dengan Febri Diansyah, juru bicara KPK yang kami masih nantikan koneksinya dengan KPK.
Saya akan mulai dari Pak Suminto terlebih dahulu, Pak.
Tadi kita sudah dengar bahwa KPK tampaknya sudah firm akan mengambil langkah hukum.
Visibility tentu.
Adalah mengajukan kasasi.
Atas putusan dari Majelis Hakim Tipikor yang menyatakan klien Anda bebas murni.
Apa kemudian sikap dari Pak Sofian Basir?
Dari tim kuasa hukum menyikapi.
Pilihan hukum yang nanti akan diambil oleh KPK untuk mengambil langkah hukum berikut.
Ya, terima kasih.
Jadi terkait mengenai keputusan.
Mengajukan upaya hukum kasasi terkait putusan bebas atau vrijspraak yang dijatuhkan.
Oleh Pengadilan Tipikor, Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Tentunya kami sebagai kuasa hukum dari Bapak Sofyan Basir.
Akan menghormati, menghargai apa yang sudah diputuskan KPK.
Dan kita akan mengikuti proses hukum ini lebih lanjut.
Seperti itu kira-kira.
Tapi menyikapi langkah hukum itu, Anda melihat pilihan yang diambil KPK seperti apa?
Meskipun kemudian menghormati, tapi kan Anda tahu bahwa klien Anda sudah dinyatakan bebas.
Murni, tidak terbukti segala tuduhannya di pengadilan Tipikor. Seperti apa itu Pak Suminto?
Tentunya begini ya, karena hak untuk mengajukan upaya hukum, yaitu kasasi KPK.
Itu kan tentunya berdasarkan ketentuan peraturan perundang undangan.
Hukum formal yang ada dalam ini KUHAP.
Dalam hal ini seandainya nanti kami sudah menerima memori kasasi dari pihak KPK.
Kami tentunya akan menanggapi. Dalam hal ini kita menyampaikan kontra memori kasasi.
Baik, tapi Pak Suminto, dengan kemudian diajukan langkah hukum berikutnya oleh KPK.
Tapi dari sisi Anda terlebih dahulu deh.
Apakah kemudian Anda memang menilai bahwa putusan hakim ini memang sudah sebaiknya?
Bahwa memang tidak ada bukti yang kuat dari KPK terhadap klien Anda.
Sehingga kemudian ya memang keputusan majelis hakim adalah.
Menyatakan Pak Sofian Basir bebas dari segala tuduhan.
Kalau mencermati dari isi putusan pertimbangan hukum yang disampaikan oleh Majelis Hakim Pengadilan Tipikor.
Menurut hemat kami itu sudah pantas dan selayaknya.
Kenapa itu, Pak?
Karena berdasarkan fakta hukum yang terungkap di persidangan memang seperti itu.
Jadi alat alat bukti yang ada, baik itu keterangan saksi.
Khususnya di sini keterangan dari Yohanes Budi Koco dan Eni Maulisa Saragih.
Di bawah sumpah menerangkan dengan jelas bahwa Pak Sofian Basir itu tidak mengetahui sama sekali.
Terkait adanya pemberian uang dari Pak Budi Sukoco kepada Eni Saragih.
Itu jelas sekali keterangannya dari kedua saksi ini.
Jadi artinya apa?
Artinya dari keterangan kedua saksi ini sudah jelas bahwa tidak ada pengetahuan.
Tidak ada peranan dikaitkan dengan apa yang disampaikan tadi.
Bahwa pasal 56 kedua KUHP, bukan Undang-Undang Tipikor ya.
Tadi pasal 56 kedua KUHP yang isinya adalah seseorang dengan sengaja memberikan keterangan, sarana.
Atau keterangan sarana yang saya sampaikan tadi itu tidak terbukti sama sekali pada diri Pak Sofyan Basir.
Jadi Anda mengatakan bahwa tuduhan KPK salah alamat terhadap klien Anda?
Bukan salah alamat ya, tapi tidak terbukti.
Tidak terbukti. Oke, saya akan tanyakan ke Bang Febri Diansyah, juru bicara KPK lewat sambungan Avenir di gedung KPK.
Selamat malam, Bung Febri.
Bang Febri, selamat malam, Anda bisa mendengar?
Bang Febri, langsung saja di studio ada pengacara, ya, ada kuasa hukum dari Sofian Basir.
Ada dari teman kita dari ICW. Tadi sudah dikatakan oleh kuasa hukum dari Pak Sofian Basir bahwa tuduhan dari KPK itu artinya tidak terbukti.
Karena sudah ada keputusan dari majelis hakim.
Saya ingin tahu dulu.
KPK sikapnya bagaimana? Apakah kasasi akan menjadi pilihan utama yang akan diambil?
Ya, kasasi adalah pertimbangan upaya hukum yang akan kami lakukan ke depan.
Jadi bukan kali ini saja sebenarnya ada perkara yang dibawa KPK ke pengadilan.
Tingkat terutama ya, yang divonis bebas.
Dulu ada dua perkara juga.
Dan karena KPK sangat yakin perkara itu semestinya terbukti, artinya seluruh bukti-bukti yang diajukan kuat.
Maka kami mengajukan kasasi ke Mahkamah Agung.
Ada kasus di Pengadilan Tipikor Bandung dan juga ada kasus yang di Rokan Hulu ya, yang disidang di Tipikor Pekanbaru.
Kedua-duanya akhirnya divonis bersalah di Mahkamah Agung.
Nah, dalam konteks perkara dengan terdakwa Sofian Basir.
Mantan Direktur ULN ini, tentu saja KPK meyakini bukti-bukti yang kami miliki.
Dan diuji di proses persidangan itu sangat kuat.
Itu bisa diuraikan lebih lanjut dan dilihat sebenarnya dari rangkaian fakta sidang dan tuntutan yang ada.
Bahwa hakim ternyata melihat secara berbeda, terutama faktor yang paling krusial adalah.
Apakah pasal 56 kedua KUHP tersebut terbukti atau tidak.
Itu tentu harus juga kami hargai sebagai institusi penegak hukum.
Tapi kami sudah mengidentifikasi ada beberapa fakta fakta dan bukti bukti yang kami munculkan di proses persidangan.
Yang tidak dipertimbangkan oleh hakim.
Nah, ini yang akan kami uraikan lebih lanjut nanti tentu di memori kasasi.
Misalnya terkait dengan apakah terdakwa Sofian Basir.
Mengetahui terjadi atau tidak terjadi suap perkara ini.
Jadi perlu kita pahami, perkara ini dimulai dari operasi tangkap tangan yang kami lakukan bulan Juli tahun 2000.
Ada dua tersangka yang ditetapkan saat itu, PR Eni M. Saragih dan juga satu orang pihak swasta.
Pihak swasta ini menyuap Eni lagi agar Eni bisa bantu mempercepat proses.
penandatanganan kerjasama proyek PLTU Riau I.
Nah, dalam tahapan-tahapan itulah ada dugaan pertemuan-pertemuan dan pembicaraan-pembicaraan.
Agar pembicaraan dengan terdakwa Sofian Basir pada saat itu di kantor, di rumah, dan di pihak di tempat-tempat yang lain.
Agar upaya dan keinginan dari Johannes Koco ini untuk mempercepat Riau I itu terrealisasi.
Nah, ini tentu akan kami uraikan nanti pada proses di memori.

Bukan karena KPK tidak mempunyai alat bukti yang kuat terhadap Sofian Basir.
Tapi ini soal pandangan hukum dari majelis hakim yang kemudian harus kita hormati bersama.
Tapi apakah Anda masih yakin bahwa KPK punya alat bukti yang kuat?
Sehingga kemudian harusnya Sofian Basir tidak divonis bebas.
Kalau kami meningkatkan sebuah perkara kepenyidikan.
Dan itu berlaku untuk semua penyidikan, termasuk penyidikan dengan tersangka.
Sofian Basir pada saat itu. Itu harus didasari oleh bukti permulaan yang cukup.
Dan kasus ini tidak tiba-tiba muncul begitu.
Jadi tidak tiba-tiba Sofian Basir, Direktur Utama PLN, menjadi tersangka.
Ada proses panjang sebelumnya yang terjadi kurang lebih hampir 1 tahun ya.
Ketika operasi tangkap tangan kami lakukan pada Juli 2018 lalu.
Dan fakta-fakta itu muncul di penyidikan, peran dari terdakwa.
Fakta itu juga muncul di persidangan.
Itulah yang kemudian kami bahas lebih lanjut.
Sebelum Sofian Basir ini kan ada sekitar 3 orang ya.
Yang sudah divonis bersalah di pengadilan dalam perkara yang sama.
Dan sekarang juga sedang berjalan satu tersangka lain.
Yaitu pihak swasta, yaitu SMT yang diduga memberikan uang pada Eni M. Saragih.
Tapi terkait dengan pekerjaan atau kontrak di Kementerian ESDM.
Nah, ada rangkaian fakta dan ada rangkaian perbuatan dari sejumlah.
Pihak yang kami yakini itu tidak bisa dilepaskan dari dugaan peran dari terdakwa Sofyan Basir.
Tapi apa pun itu, putusan pengadilan di tingkat pertama ini.
Meskipun KPK kecewa atau berbeda pendapat, itu pasti harus kita hormati bersama sama.
Sepanjang memang itu diputus berdasarkan pertimbangan hukum.
Dan dilakukan secara independen dan imparsial.
Saya ke Pak Suminto. Pak Suminto, apa tanggapan Anda tadi apa disampaikan oleh
Bung Febri, bahwa fakta-fakta persidangan menunjukkan bahwa memang Sofian Basir terlibat.
Dalam hal ini kami menghargai ya pandangan dari KPK, dari Pak Febri.
Namun kalau boleh saya menyampaikan terkait fakta hukum.
Sebagaimana saya telah sampaikan tadi, bahwa pasal 56 kedua KUHP.
Yaitu di sini mengenai pembantuan, yaitu seseorang dengan sengaja memberikan kesempatan.
Sarana atau keterangan itu tidak terbukti.
Sama sekali pada diri Pak Sofyan Basir.
Dengan dasar salah satunya adalah keterangan dari saksi Budi Sonis Koco dan Eni Maulani Saragih.
Yang dengan jelas dan tegas menyatakan bahwa terkait pemberian uang dari Yohanes Budi Sukoco kepada Eni Saragih.
Itu Pak Basir tidak mengetahui sama sekali, tidak ada peranan sama sekali.
Jadi Anda masih berdasarkan fakta persidangan itu ya, yang kemudian menjadi dasar bahwa majelis hakim memutuskan bahwa.
Sofian Basir dinyatakan tidak bersalah begitu.
Selain itu, terkait pertemuan pertemuan yang tadi disebut oleh Pak Febri.
Itu dalam persidangan juga terungkap oleh saksi saksi bahwa pertemuan pertemuan yang dilakukan oleh Pak Basir.
Sebanyak kira-kira 9 kali bertemu dengan Budi Koco yang didampingi oleh Andi Mosarage.
Pak Basir tidak sendiri, ini didampingi oleh Direktur Pengadaan Strategis yaitu Pak Supakat Iwan Santoso.
Dan yang dibicarakan adalah mengenai hal hal yang belum disepakati terkait.
Perjanjian kesepakatan dalam proyek IPP PLTU MT Riau 1 itu.
Jadi tidak ada yang bicara mengenai uang itu nggak ada.
Oke, baik. Bicara mengenai pertemuan, kita bertemu lagi usai break.
Saya akan ke Bang Kurnia untuk melihat ini bagaimana tadi Anda sudah dengarkan masing-masing dari pihak Pak Sofian Basir dan juga dari pihak KPK.
Apakah Anda melihat putusan ini adalah hal yang wajar kemudian atau memang ada hal-hal yang sebaiknya ini dilanjutkan kembali begitu?
Atau dibawa ke dalam ranah kasasi. Kita break terlebih dahulu, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, saya akan ke Bang Kurnia Ramadana dari peneliti ICW.
Bagaimana ICW melihat putusan dari Sofian Basir ini? Apakah ini satu hal yang kemudian wajar dalam sistem peradilan kita?
Atau kemudian Anda melihat ada yang tidak tepat dalam putusan ini sehingga kemudian KPK harus membawa ini ke dalam ranah yang berikutnya, tingkat kasasi.
Ya, yang pertama ICW pasti kecewa ya dengan putusan persidangan Tipikor yang justru membebaskan terdakwa Sofian Basir.
Kenapa? Karena beberapa persidangan lainnya dengan pengakuan atau keterangan dari saksi-saksi lain terlihat jelas bahwa ada perbantuan.
Dari terdakwa dan juga isu akad janji yang sebenarnya sudah terpenuhi terkait dengan fee pengerjaan proyek PLTU.
Dan memang poin lainnya adalah ketika kondisi hari ini, kondisi saat sekarang terdakwa sudah dibebaskan.
Maka dorongan kita agar KPK sesegera mungkin mempelajari salinan putusan lengkap untuk selanjutnya mengajukan upaya hukum kasasi.
Dan ini sebenarnya menunjukkan bahwa lagi-lagi dunia peradilan tidak berpihak pada isu pemberantasan korupsi.
Kita tahu dua terdakwa sebelumnya pernah difonis bebas, namun kan tidak ingkrah.
Tapi ada upaya hukum kasasi dan dua terdakwa ini terbukti bersalah.
Dan hal lainnya adalah yang kita lihat saat ini banyak sekali tren-tren vonis tipikor yang justru memperingan hukuman terdakwa.
Kalau kita lihat hal yang lebih jauh lagi, tidak ada komitmen yang serius, pandangan yang sama dari Mahkamah Agung dalam melihat korupsi sebagai extraordinary crime.
dan kalau kita perbandingkan dengan isu lainnya
Kalau kita perbandingkan dengan isu lainnya.
Misalnya isu peninjauan kembali di Mahkamah Agung yang juga ramai diajukan oleh terpidana yang sering kali dihukum ringan oleh Mahkamah Agung.
Sejak KPK berdiri sampai hari ini kan belum ada terdakwa bebas begitu.
Hanya satu lepas pada isu Tumenggung di BLBI.
Maka dari itu ekspektasi publik yang sangat tinggi kepada KPK harus dijaga oleh teman-teman Komisi Pemberantasan Korupsi untuk segera mengajukan upaya hukum.
Tapi kalau kemudian mengajukan kasasi, apa yang perlu dicermati oleh KPK agar kemudian tidak kalah lagi dalam tanda kutip begitu?
Iya, saya rasa bisa, kan salinan putusan kalau pengakuan KPK belum didapatkan begitu.
Mempelajari putusan dan memperbandingkan dengan keterangan fakta fakta persidangan yang muncul di persidangan terdakwa lainnya.
Kalau saya pernah membaca salah satu keterangan saksi yaitu Eni Saragih.
Pernah menyebutkan bahwa di salah satu pertemuan di Hotel Fairmont di akhir tahun.

Sofian Basir pernah menyebutkan, jadi Bu Eni mengatakan pada Pak Sofian Basir agar Pak Sofian Basir mendapatkan fee yang paling besar begitu.
Namun Pak Sofyan mengatakan bahwa tidak usah, lebih baik fee ini dibagi rata saja.
Baik untuk Eni Saragi, Idrus Marham, atau terdakwa sendiri yaitu Pak Sofian Basir.
Jadi saya rasa fakta fakta ini yang harus digali lebih jauh oleh KPK.
Agar posisi KPK kuat untuk mengajukan kasasi untuk membatalkan putusan di pengadilan negeri.
Jadi Anda tidak melihat bahwa

Ada yang tidak cermat dalam tuntutan KPK ini terhadap Sofian Basir.
Tapi justru karena memang tampaknya peradilan kita tidak lagi berpihak terhadap pemberantasan korupsi.
Saya rasa tuntutan KPK dengan mensangkakan pasal perbantuan, penyertaan, dan juga tindak pidana suap.
Walaupun suap belum diterima langsung.
Tapi kan konstruksi pasal terkait dengan suap dalam undang-undang pemberantasan tindak pidana korupsi memang tidak melulu harus diterima langsung.

Ketika janji itu sudah terpenuhi.
Maka sebenarnya unsur pasal itu sudah terpenuhi.
Dan juga terkait dengan perbantuan sebenarnya tadi sudah disebutkan Pak kuasa hukum bahwa pertemuan diadakan kurang lebih 9 kali.
Antara Pak Sofian Basir, Pak Koco, dan juga Ibu Eni Saragi.
Pertanyaan lebih lanjut dari masyarakat adalah apa urgensinya bertemu 9 kali dengan anggota DPR dan juga dengan pengusaha swasta tersebut.
Oke, oke. Sebelum ke Bung Febri, terakhir saya ke Pak Suminto.
Silahkan Pak Suminto tanggapi apa yang tadi disampaikan oleh.

Satu, saya perlu luruskan.
Ya.
Jadi Pak Sofyan Basir ini didakwa dengan dakwaan alternatif.
Yang pertama pasal 12A, jungto pasal 15, jungto pasal 56 kedua KUHP.
Kemudian yang dakwaan kedua itu pasal 11 jungto pasal 15 jungto pasal 56 kedua KUHP.
Jadi kalau terkait suapnya itu sudah terbentuk ya fakta hukumnya ya.
Itu antara Yohanes Koco sama Eni Maulani Saragih.
Pak Basir ini hanya terkait pasal 56 keduanya, mengenai pembantuannya.
Yang mana sudah diketahui bahwa itu tidak terbukti.
Sebagaimana yang telah kami sampaikan tadi itu.
Terkait pertemuan pertemuan yang diadakan, ini kan pertemuan.
Sembilan kali itu apa urgensinya?
Jadi pertemuan-pertemuan yang diadakan bertemu dengan Yohanes Koco ini.
Johannes Koco ini kan sebagai perwakilan dari BNR.
Itu yang terkait perusahaan batubara.
Kemudian dia juga sebagai perwakilan dari investor dari Cina.
Jadi masih ada perbedaan.
jadi masih ada perbedaan
Mengenai kesepakatan terkait IPP PLTU mulut tambang itu.
Satu, mengenai masa kontrol.
Karena PLN mengendaki 15 tahun, sementara investor Cina mengendapi 20 tahun.
Kemudian kepemilikan saham juga masih ada masalah.
Kemudian juga mengenai manajemen juga ada masalah.
Jadi itu masih diperlukan pembicaraan pembicaraan yang sampai pada saat itu belum terjadi titik kesepakatan.
Jadi makanya ada pembicaraan-pembicaraan yang lebih daripada dua kali, tiga kali yang jumlahnya semuanya 9 kali.
Sebelum ditanggapi oleh Bung Kurnia, saya ke Bung Febri lagi.
Bang Febri Diansyah, ini adalah terakhir kita Anda ikut dalam diskusi ini di segmen ini.
Saya ingin tegaskan kembali kemudian.
Kalau kemudian betul mengadakan akan melakukan kasasi begitu.
Apakah memang ada hal hal yang menurut Anda perlu kembali dicermati oleh KPK?
Atau kemudian dievaluasi sehingga nantinya di tingkat yang lebih tinggi tidak lagi kalah dalam tanda kutip KPK ini, Bung Febri Diansyah?
Ya, pertama saya kira clear ya dari diskusi tadi bahwa kalau konstruksi suapnya itu sudah terbukti di proses persidangan.
Itu suap sekitar 4,7 miliar ya yang diterima dari Johannes Koco yang diterima oleh Eni Maulani Saragi.
Nah, posisi dari terdakwa Sofian Basir adalah melakukan perbuatan yang diatur di pasal.
56 kedua, yaitu sebagai pembantu terjadinya tindak pidana dalam hal ini.
Tentu saja tindak pidana korupsi dalam hal ini adalah suap.
Nah, suapnya itu sebenarnya untuk apa?
Suap yang diterima oleh Eni itu agar Eni kemudian mengurus percepatan penandatanganan perjanjian untuk proyek PLTU Riau I.
Nah, upaya-upaya percepatan itu terlihat dari pertemuan-pertemuan yang dilakukan.
Yang juga dihadiri oleh terdakwa Sofian Basir.
Dan bahkan ada perintah dari terdakwa pada direksi-direksinya di PLN untuk melakukan sesuatu.
Bahkan ada salah satu poin yang kami sayangkan tidak dipertimbangkan.
Tapi nanti akan kami argumentasikan bahwa ada permintaan sebenarnya dari para terdakwa yang lain.
Yang sudah diproses sebelumnya agar proyek PLTU Riau I ini tetap masuk dalam rencana kerja atau RPP.
PLN.
Sehingga ini juga menjadi bagian upaya untuk mempercepat proyek PLTU Riau I. Itu yang pertama.
Yang kedua, terkait dengan pengetahuan tentang adanya suap dalam perkara ini.
Justru kalau dilihat pada persidangan dengan terdakwa Eni Saragi sebelumnya.
Pak Sofian Basir pernah memberikan keterangan sebagai saksi bahwa ia pernah diberitahukan oleh Eni terkait dengan.
Atau ia mengetahui terkait dengan adanya.
Kebutuhan atau perintah pada Eni untuk mencari pendanaan partai.
Nah, ini sudah dicabut memang oleh Pak Sofian Basir, namun ketika kami tanya di proses persidangan,
JPU bertanya, tidak ada alasan yang cukup signifikan yang bisa digunakan karena tidak ada tekanan dari penyelidik.
Ataupun penyidik ketika melakukan pemeriksaan terhadap Pak Sofian Basir pada saat itu.
Sehingga itu kami ajukan sebagai salah.
Satu alat bukti surat, tapi sayangnya tidak dipertimbangkan oleh hakim.
Dan Eni sebenarnya justru memberikan keterangan bahwa Sofian Basir mengetahui terkait dengan kebutuhan pendanaan partai politik tersebut.
Dan itu muncul di fakta sidang.
Ini tentu akan kami rinci lebih lanjut nanti pada proses.
dan pihak kuasa hukum dari terdakwa juga punya hak yang cukup luas untuk menjawab hal ini
dan pihak kuasa hukum dari terdakwa juga punya hak yang cukup luas untuk menjawab hal ini

Itu kita serahkan pada majelis hakim di tingkat
poin yang paling consial bagi kpk adalah kita bisa menemukan banyak pejabat yang mungkin pada saat itu tidak menerima uang secara langsung
poin yang paling consial bagi kpk adalah kita bisa menemukan banyak pejabat yang mungkin pada saat itu tidak menerima uang secara langsung
Banyak pejabat yang mungkin pada saat itu tidak menerima uang secara langsung.
yang mungkin pada saat itu tidak menerima uang secara langsung
Yang diberikan wewenang, diberikan tanggung jawab.
Seharusnya mengerjakan proyek proyek nasional begitu untuk kepentingan publik yang luas.
Berdasarkan aturan yang ada di internal perusahaan masing-masing.
Semestinya itu dilakukan dengan baik dan tidak justru memfasilitasi pihak-pihak tertentu.
Yang memiliki hubungan transaksional dalam pengurusan percepatan izin misalnya.
Ini dalam konteks secara luas ya, dan dalam konteks percepatan proyek misalnya dalam kasus ini.
Nah, harapannya standar yang jelas dari institusi peradilan nanti untuk perbuatan membantu ini.
Bisa mencegah lebih lanjut para pejabat-pejabat yang memiliki kontribusi.
Meskipun tidak menerima secara langsung keuntungan pada saat itu.
Oke, baik. Sedikit Pak Suminto, silakan ditanggapi.
Harus diuji di proses persidangan lebih lanjut. Upaya hukumnya adalah di.

Silahkan Pak Suto tanggapi sedikit.
Terima kasih. Sebenarnya ada banyak hal yang kami tanggapi ya, tapi mungkin mudah-mudahan waktunya cukup.
Ya, secara umum coba kira-kira seperti apa?
Mengenai percepatan, percepatan itu sebenarnya adalah merupakan pelaksanaan dari program dari pemerintah.
Karena pemerintah dalam hal ini mengeluarkan peraturan presiden nomor 4 tahun 2016.
Yang kemudian dirubah peraturan presiden nomor 14 tahun 2017.
Mengenai percepatan pembangunan infrastruktur kelistrikan.
Dan proyek PLTU mulut tambang ini tidak sendiri. Ada.
Sembilan lainnya proyek PLTU mulut tambang selain yang ada di Riau.
Jadi karena waktunya ini sudah apa ya, sudah tidak dapat sesuai dengan apa yang sudah diagendakan.
Jadi ada kelambatan di situ, makanya Pak Sofyan Basir sebagai direktur utama.
Mendorong dan PLN juga, artinya di internal PLN ada kemauan semuanya melakukan percepatan.
Jadi menurut hemat kami tidaklah tepatlah apa yang saya katakan tadi.
Oke, baik. Itu salah satu yang saya sampaikan.
Bang Febri Diansyah, terakhir ke Anda.
Selain kemudian tadi ICW mendorong untuk mengajukan kasasi.
Tapi kemudian kita tahu hasil dari putusan ini adalah Sofian Basir bebas begitu.
Dan ada tanggapan yang lain bahwa kemudian mendorong KPK untuk mengevaluasi diri.
Agar kemudian tidak lagi kalah dalam sidang seperti ini.
Apa tanggapan Anda jika ada yang mengatakan KPK perlu mengevaluasi diri setelah putusan bebasnya Sofian Basir ini?
Setiap hari KPK pasti melakukan evaluasi terhadap diri sendiri sebagai pegawai dalam melaksanakan tugas.
Ataupun terkait dengan strategi strategi yang lebih luas.
Karena itu bagian yang melekat dari sistem kerja KPK untuk melakukan evaluasi kinerja.
Evaluasi penanganan perkara dan evaluasi kepegawaian masing-masing.
Jadi itu tidak terlalu mengkhawatirkan.
Tapi ada satu hal yang menarik.
Saya kira, saya tentu menghargai pihak kuasa hukum dari Pak Sofian Basir ya.
Tapi ada satu hal yang menarik.
Kalau memang dikaitkan dengan perpres.
Percepatan proyek PLTU Riau I itu dikaitkan dengan Perpres.
Apakah perlakuan direktur utama PLN pada saat itu sama dengan pihak pihak lain?
Pihak-pihak swasta lain yang juga misalnya ingin mengerjakan proyek PLTU Riau I.
Sementara kita tahu di fakta persidangan itu muncul penandatangan.
Perjanjian tersebut, IPP tersebut itu justru terjadi sebelum proposal-proposal yang lain masuk.
Dan juga sebelum ada persetujuan dengan direksi.
Fakta fakta ini tentu saja bisa kita konstruksikan dan kita jelaskan lebih lanjut nanti.
Misalnya pada memori kasasi.
Bahwa para kuasa hukum dari Pak Sofian Basir memiliki bukti dan argumentasi yang berbeda itu sah-sah saja.
Karena ada kontra memori kasasi.
Yang bisa diajukan nanti.
Bung Febri, terakhir, artinya saat ini KPK tengah mencermati kembali ya.
Atau masih menunggu hasil putusan yang tadi disampaikan oleh Bang Kurnia atau seperti apa?
Dan langkah kasasi ini apakah betul-betul akan diambil sepertinya ke depan atau bagaimana?
Secara resmi tentu kami harus menunggu salinan putusan dari pengadilan.
sampai sekarang tadi saya cek salinan putusan ini
tapi saya tidak tahu apakah salinan putusan itu belum kami terima
Tapi tentu kami tidak boleh menyerah dan berpangku tangan saja ya.
Meskipun salinan putusan belum diterima.
Pertimbangan-pertimbangan yang disampaikan oleh hakim kemarin dalam proses persidangan.
Itu juga sudah kami catat dan sedang kami analisis secara terus menerus.
Sudah cukup banyak identifikasi poin-poin yang akan kami masukkan nanti dalam memori kasasi.
Karena ada beberapa hal krusial.
Yang ternyata tidak dipertimbangkan oleh hakim.
Dan kami pandang itu bukti yang cukup kuat nanti untuk diajukan kasasi ke Mahkamah Agung.
Bisa disampaikan lagi, Bung Febri.
Apa hal-hal krusial yang tadi Anda katakan tidak dipandang oleh hakim?
Saya kira sepanjang program ini saya sudah sampaikan semua hal krusial itu.
Tapi intinya ada dua hal, Mas.
Pertama, bukti-bukti yang diabaikan terkait dengan indikasi pengetahuan terdakwa Sofian Basir.
Terhadap suap yang diterima oleh Eni M Saragi.
Yang kedua, rangkaian perbuatan untuk mempercepat perjanjian proyek PLTU Riau I itu.
Itu uraiannya pasti jauh lebih banyak nantinya.
Baik, baik, baik. Kita akan nantikan seperti apa nanti Bung Febri Diansyah.
Proses yang akan diambil oleh KPK sambil kemudian masih menanti hasil resmi dari putusan hakim.
Terima kasih Febri Diansyah, jurubicara KPK, sudah bergabung bersama dengan kami di program Prime News.
Kami akan lanjutkan bersama dengan Pak Suminto dan juga Bung Kurnia.
Nanti saya akan tanyakan ke ICW kemudian.
Catatannya ICW sebetulnya ya, Bung Kurnia, dalam kasus yang menjerat banyak nama ini.
PLTU Riau I seperti apa sampai kemudian melibatkan, diduga melibatkan Sofian Basir.
Agak cukup panjang sebetulnya.
Nah, ini bagaimana Anda menguraikan kasus ini sebetulnya? Nanti kita akan bahas usai jeda.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, Bung Kurnia, tapi kalau kita flashback lagi ya ke belakang soal kasus yang terkait dengan PLTU Riau I ini.
Sebetulnya kalau kembali ke lini masa, Anda melihatnya bagaimana sih kasus PLTU Riau 1 ini dan juga sampai kemudian bisa menjerat Sofian Basir?
Bahwa kemudian kita tahu memang dinyatakan tidak bersalah.
Sementara ini oleh pengadilan tipikor?
Ya, saya rasa KPK bukan kali pertama ya mengungkap sebuah kasus yang mana ada tindak pidana suap terkait proyek-proyek strategis nasional begitu.
Dan kalau kita flashback ke belakang ketika ada tangkap tangan yang melibatkan saudara Eni Saragih bersama dengan beberapa terdakwa lainnya.
Dan menarik ketika kita melihat bagaimana konstruksi kasus sehingga bisa mensangkakan Pak Sofyan Basir sebagai tersangka begitu.
Yang tadi disebutkan fakta-fakta Mas Febri sebutkan ataupun perdebatan dengan kuasa hukum tadi.
Sebenarnya kalau kita memandang bahwa jelas bahwa pasal 56 itu sudah terpenuhi.
Karena 9 kali pertemuan dan direktur utama langsung turun di situ.
Bertemu dengan pihak swasta dan Eni Saragi dan beberapa fakta persidangan sudah menyebutkan hal yang sama.
Sebenarnya itu sudah membuat common sense bagi publik bahwa memang benar bahwa terdakwa Sofian Basir terlibat dalam perkara ini.
Kalau memang pasal 56 itu ingin di.
Dilihat lebih jauh lagi, memberikan sarana perbantuan terkait dengan tindak pidana yang sedang terjadi.
Kalau dilihat lebih jauhnya apakah ada kickback sebenarnya yang membuat terdakwa sehingga bisa langsung mengikuti untuk memastikan percepatan proyek tersebut.
Ini yang sebenarnya menarik untuk digali.
Karena beberapa fakta persidangan menyebutkan bahwa terdakwa mendapatkan fee yang sama dengan terdakwa lainnya.
Ya tadi disebutkan Mas Febri 4, sekian miliar begitu.
Ini yang sebenarnya harus dilihat lebih jauh oleh KPK untuk semakin meyakini dirinya untuk mengajukan upaya hukum kasasi.
Dan memastikan agar Mahkamah Agung nanti ketika proses kasasi menentukan majelis hakim yang benar-benar mempunyai integritas yang baik dan mempunyai kesamaan memandang tindak pidana korupsi.
Oke, bahwa kemudian tadi ada fakta persidangan disampaikan oleh Pak Suminto soal keterangan dari Eni Saragi ya Pak, yang tidak.
Yang menyebutkan bahwa tidak ada menerima fee begitu?
Jadi keterangannya tidak hanya oleh Andi Sarage, tadi sama Yohanes Budi Koco juga.
Jadi Pak Koco sama Pak Bu Eni itu menerangkan di bawah sumpah depan persidangan bahwa Pak Sofyan Basir ini tidak mengetahui adanya janji yang dibuat antara Pak Koco sama Bu Eni.
Dan juga adanya aliran uang atau pemberian uang dari Pak Koco kepada Bu Eni, tidak tahu sama sekali.
Ini diterangkan oleh keduanya dengan jelas.
Oke, nah itu bagaimana, Bung Kurnia? Ada fakta persidangan yang demikian tadi disampaikan oleh Pak Suminto?

Rasa mudah juga bagi publik untuk melihat di lini masa bagaimana ada keterangan juga dari Bu Eni yang bertolak belakang dengan apa yang disampaikan Pak kuasa hukum tadi begitu.
Yang mana fee yang sama dan pertemuan demi pertemuan misalnya di rumah Pak Setia Novanto, di rumah Pak Sofian Basir, di Hotel Fairmont dan lain-lain begitu.
Bahkan pernah kita membaca dalam salah satu pemberitaan menyebutkan bahwa pertemuan Hotel Fairmont itu Bu Eni meninggalkan ruangan dan.
Di situ hanya ada Pak Sofian Basir dan Pak Koco.
Selanjutnya Bu Eni menyebutkan bahwa ada komitmen fee yang dijanjikan oleh Pak Koco kepada Pak Sofyan Basir. Itu yang
Itu yang berkembang di beberapa pemberitaan karena kita juga belum menerima salinan putusan.
Sehingga kita belum bisa membaca rinci terkait dengan konstruksi kasus yang menjerat.
Pak Suminto silahkan menjawab.
Jadi saya tegaskan sekali lagi bahwa tidak ada yang namanya commitment fee.
Yang akan diberikan kepada Mas Basir.
Itu sudah ditegaskan dengan setegasnya oleh Pak Yohanes Budi Koco di depan persidangan.
Sebagaimana apa yang tadi telah saya sampaikan, bahwa kedua saksi ini, Pak Koco dan Bu Eni itu dengan tegas dan jelas menyatakan bahwa Pak Supandi Basir tidak mengetahui sama sekali adanya janji yang telah dibuat antara mereka.
Dan adanya pemberian uang dari Pak Kocok kepada Bu Eni tidak tahu sama sekali.
Ini benar-benar keterangan dari mereka di depan persidangan.
Menjawab pertemuan-pertemuan yang juga fakta-fakta persidangan yang lain yang kemudian tadi disampaikan oleh Febri Diansyah ini dikesampingkan oleh majelis hakim?
Terkait mengenai pertemuan tadi sudah saya sampaikan bahwa ini ada kaitannya dengan masalah belum adanya kesepakatan antara pihak PLN dengan pihak investor dari Cina, yaitu perusahaan CEX.
Yang mana diwakili oleh Pak Koco.
Terkait beberapa hal sudah saya jelaskan dari tadi gitu kan.
Kemudian terkait percepatan itu terkait mengenai adanya program pemerintah.
Yaitu percepatan pembangunan infrastruktur kelistrikan, yaitu Perpres nomor 4 tahun 2016.
Yang mana perlu diketahui terkait proyek IPP PLTU Mulut Tambang ini tidak seperti proyek biasa karena diperlukan investor.
Yang dananya itu sepenuhnya adalah investor.
Jadi mencari investor tidak mudah.
Makanya itu yang memungkinkan, yang sudah mendekati, yang sudah ada, yaitu perusahaan dari Cina itu, cek itu.
Akan tetapi mengalami kelambatan karena belum adanya kesepakatan-kesepakatan.
Kemudian ketika pada akhir itu sudah ada tanda tanda untuk mendekati kesepakatan.
Jadi tinggal sedikit sekali sebenarnya proyek PLTU MT Riau ini sudah mendekati kesepakatan yang ada.
Soal uang tadi yang disebutkan juga ya, Bung Kurnia, 4 sekian miliar.
Jadi 4,7 miliar itu kan fakta yang diberikan oleh Pak Koco kepada Bu Eni.
Sudah diterima ya 4,7 miliar.
Tapi terkait mengenai adanya.
Komitmen atau aliran uang ke Pak Sofyan Basir tidak ada sama sekali.
Itu tidak ada namanya Pak Sofan Basir di situ.
Tidak ada sama sekali.
Dan tidak mengetahui sama sekali, sudah sampaikan oleh Pak Koco di depan persidangan.
Bung Kurnia, kalau kita lihat lebih makro lagi ya.
Ini kan sudah ketiga kalinya lah berarti kan.
Kalah di pengadilan tipikor begitu.
Terakhir yang di Pak Sofian Basir, Tipikor di Jakarta.
Anda melihat apakah memang posisi KPK yang lemah atau kemudian sistem peradilan kita kah yang tidak pro terhadap pemberantasan korupsi atau seperti apa sih?
Karena ini adalah bukan case pertama ini gagal di Tipikor.
Icw setiap tahun mengeluarkan kajian terkait dengan tren vonis begitu.
Kita merujuk pada data 2018 saja.
Sepanjang tahun 2018 kita mengumpulkan data putusan pengadilan tipikor dari
Dan rata-ratanya hanya menunjukkan 2 tahun 5 bulan penjara.
Bagaimana pelaku korupsi akan jerah?
Ini putusan-putusannya ya?
Seluruh putusan kita kumpulkan, baik itu PN, PT, ataupun Mahkamah Agung.
Dan kita tiba pada satu kesimpulan bahwa rata ratanya memang tidak berpihak pada pemberian efek jerah.
Ya, salah satunya kita bisa lihat hari ini.
Banyak sekali vonis bebas, ada 3 vonis bebas dan 2 vonis bebas kalau ingin kita kritisi yang lain.
Bahkan di tingkat kasasi putusan itu dinyatakan dibatalkan. Iya.
Ini sebenarnya yang kita terus menyuarakan kepada Mahkamah Agung.
Agar segera membuat pedoman pemidanaan.
Ada beberapa kasus ya, ini kita ingatkan kembali.
Mochtar Muhammad, Wali Kota Bekasi, divonis bebas oleh Tipikor Bandung pada 11 Oktober 2011.
Dan kemudian ada Bupati Rokan Hulu Suparman di Pengadilan Tipikor Pekanbaru pada 23 Februari 2017.
Tapi kemudian akhirnya dimenangkan lagi oleh KPK di tingkat kasasi.
Ya, itu sebenarnya membuktikan bahwa selama ini kinerja penindakan KPK tidak ada masalah begitu.
Karena semuanya terbukti secara sah dan meyakinkan di muka persidangan.
Memang ada satu yang tadi soal Tumenggung di BLBI, putusannya lepas.
Tapi kan itu dakwaannya terbukti, bukan merupakan tindak pidana, itu kan definisi dari lepas.
Sehingga ke depan memang kita terus menerus.
Setiap kali kita lansir data terkait tren vonis, kita selalu menghimbau kepada Mahkamah Agung.
Agar lebih concern pada isu pemberantasan korupsi.
Saya tadi sempat menyebutkan soal fenomena gelombang besar dari terpidana kasus korupsi.
Yang mengajukan peninjauan kembali pasca Pak Artijo Alkostar itu pensiun begitu.
Data ICW terakhir setidaknya lebih dari 20 orang terpidana yang juga mengajukan peninjauan kembali.
Termasuk salah satu yang disebut-sebut dalam kasus PLTU Pak Setia Novanto.
Ini yang menjadi harus atensi khusus dari Ketua Mahkamah Agung.
Agar ke depan pelaku korupsi itu bisa.
Diberikan konsep efek jera yang maksimal.
Kombinasi antara penghukuman badan pidana penjara yang tinggi dan juga isu uang pengganti.
Harapannya dalam konteks kasus ini, KPK segera mengajukan kasasi dan Mahkamah Agung membatalkan putusan sebelumnya yang membebaskan terdakwa Sofian Basir.
Itu harapan kita.
Tapi memang kesimpulan ICW adalah sejak awal kalau melihat tren vonisnya tadi, ini kecenderungannya adalah.
Peradilan tidak berpihak pada isu pemberantasan korupsi.
Pada akhirnya kita sampai pada kesimpulan itu.
Dengan data-data yang tadi sudah saya sebutkan.
Untuk case Pak Sofian Basir?
Ya sama, tadi sudah disebutkan bahwa banyak sekali fakta-fakta persidangan yang juga timbul di persidangan terdakwa lainnya yang juga tidak dipertimbangkan seperti.
Yang tadi disampaikan oleh Mas Febri Diansyah. Oke.
Oke, itu adalah kesimpulan ICW ketika kemudian melihat, membaca hasil putusan sidang Sofian Basir, kemudian dilihat lagi ke belakang.
Tren vonis yang kemudian tidak memberikan efek jerah.
Juga kalau kita lihat skema besarnya, institusi KPK-nya sudah dilemahkan dengan undang-undang KPK yang baru.
Pimpinannya juga, terdakwa-terdakwanya divonis ringan, terpidananya juga dihukum ringan melalui peninjauan kembali.
Jadi itu kalau kita lihat bingkai besarnya hari ini.
Bingkai besarnya. Oke, baik.
Pak Suminto, karena kemudian KPK akan mengajukan kasasi, tentu tadi Anda katakan menghormati.
Tapi kan tentu ada hal-hal yang kemudian perlu dipersiapkan juga.
Karena berkaca dari track recordnya begitu ketika dikasasi dua hasil keputusan tipikor yang membebaskan akhirnya terbukti di kasasi.
Itu bagaimana ke depannya dari pihak Sofian Basir?
Oke, yang pertama tentunya kita akan mengikuti proses hukum yang ada.
Nanti kita juga akan mudah mudahan segera mendapatkan putusannya, salinan putusannya.
Dan tentunya kita akan pelajari juga dan kita baca secara cermat.
Tentunya nanti kita ikuti proses hukum yang ada.
Artinya kalau nanti KPK sudah mengajukan memori kasasi, tentunya kewajiban kita untuk menanggapinya dalam bentuk kontra memori kasasi.
Artinya Anda siap penuh begitu bahwa akan menghadapi kasasi dari pihak KPK?
Kita akan nantikan seperti apa Pak Suminto proses ke depan.
Bagaimana kasus Sofian Basir ini bergulir karena tampaknya memang KPK akan membawa ini ke dalam ranah kasasi ya.
terima kasih banyak pak seminto
Sama-sama, terima kasih.
Bung Kurnia, terima kasih banyak sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Kami akan segera kembali dengan informasi lain.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.